Ekspresi aku gak kekontrol lagi ya, Tante. Emang asli kelihatan banget gitu ya, Tante?
Mbak, tante itu bisa merasakan karena tante juga kan seorang perempuan.
Jadi Tante ngerasa banget kalau Mbak itu punya perasaan yang gimana sama Randy sama Mbak.
Ada sesuatu pasti yang terjadi di tempatnya Rosa kemarin ya. Apa, No?
Kok pertanyaan mama seperti itu?
Apa jangan-jangan mama udah tahu?
No, kok kamu gak cerita? Mama masih nunggu loh penjelasan kamu.
No, kenapa kamu bisa berantem sama Sienna? Ada apa sebenarnya?
Ayo dong kamu jujur deh sama mama.
No, please jangan diem aja.
Ya, mama tenang dulu, ntar aku ceritain.
Ya mama gak bisa tenang dong kalau kamu belum ceritain.
Mendadak bilang kalau.
Dia hamil, Ma.
Jangan bilang kalau dia hamil anak kamu, Noh.
Mama, aku jelasin dulu, sabar.
Aduh, kok bisa sampai hamil sih?
Kenapa kamu ngelakuin itu ke dia, Noh?
Ya Allah, no.
Itu kan dosa besar, No, kamu menghamili dia, No.
Aduh, kenapa sih kamu lakuin itu?
Aduh, mama tuh gak habis pikirnya dulu.
Ma, tenang dulu, aku bisa jelasin.
Bukan aku, Ma.
Kenapa masalah jadi datang bertubi-tubi ya?
Vel gimana, Vel? Kondisi Bu Andin?
Masih dalam observasi dokter sih, Pak.
Ya, mudah-mudahan aja cepat membaik kondisinya.
Kayak kecapean gitu.
Oh, enggak kok. Aman, aman.
Udah gak usah bohong.
Oh iya, saya tahu kamu kan jagain Bu Andin dari malam tadi ya.
Pasti capek banget dong.
Ya udah mungkin kamu mendingan pulang aja buat istirahat.
Biar saya aja di sini. Nanti juga bentar lagi Pak Al datang ke sini kok.
Oh, nggak usah, nggak apa-apa kok, Pak.
Saya aja nanti aja ke Bu Andin.
Ya, ya udah, saya nggak bisa maksa sih kalau itu.
Tapi beneran kamu gak perlu istirahat.
Untuk pulang ke rumah gitu.
Aman, gak apa-apa, tenang aja, Pak.
Oh ya, tadi juga Pak Al nanya ke saya.
Pak Al ada keinginan untuk memindahkan Bu Andin ke rumah sakit di Jakarta.
Ke tim adminnya.
Atau biar saya aja yang tanya kali ya.
Enggak usah. Nggak usah.
Kamu mendingan duduk aja sini.
Kamu juga kecapean kan?
Yakin, udah istirahat aja dulu ya.
Saya ke depan dulu.
Makasih ya, Pak.
Duduk, duduk, Tante.
Ya, terima kasih, Mbak.
Mbak, maaf ya tante nggak bilang-bilang dulu mau ke sini.
Soalnya tante tuh aduh sendirian aja.
Bengong aja. Mendingan ke sini deh ke tempat Mbak Bella.
Ini tante buatin ini air lemon.
Tante. Iya. Maaf ya jadi ngerepotin nih.
Ini diminum, Mbak. Enak deh.
Buatan tante loh.
Itu loh, sebenarnya Randy sama Mbak Felis tuh gak ada hubungan apa-apa.
Emangnya ada apa, Tante?
Emang aku kenapa? Aku nggak ngerti deh.
Tante tahu Mbak Bella itu kecewa kan sama sikapnya Randy yang pada saat di villa itu dekat sekali sama Mbak Felis.
Tante bisa merasakan, Mbak.
Aduh, ketahuan lagi dong sama tante.
Yang ekspresi aku gak kekontrol lagi ya, Tante.
Emang asli kelihatan banget gitu ya, Tante?
Mbak, tante itu bisa merasakan.
Karena tante juga kan seorang perempuan.
Jadi Tante ngerasa banget kalau Mbak itu punya perasaan yang gimana sama Randy sama Mbak Felis.
Soalnya walaupun di acara seperti itu aku udah berusaha kontrol perasaan aku.
Dan kita kan sempat ngobrol juga kan malam-malam, Tante, tapi tetap aja ngelihat Adi perhatian segitunya sama Felis.
Susah juga untuk biasa aja.
Sabar ya, Mbak.
Pak, kenapa berhenti?
Ma, sebentar lagi kita sampai ke rumah kita.
Aku nggak tahu kita harus nganterin Elsa ke mana.
Ya udah kalau gitu tunggu Elsa bangun aja gimana?
Aku gak tega, Ma.
Masa kita membiarkan Elsa sendirian lagi?
apalagi kita sudah berdua
Tinggal di rumahnya Sienna yang kita nggak tahu.
Keberadaannya di mana, kejelasannya dia gimana.
Apakah benar dia korban atau bukan?
Dan kita juga nggak tahu loh, Ma.
Apakah orang-orangnya Ricky masih ngincer Elsa apa enggak?
Terus Pa belain aku.
Aku emang beneran gak punya tujuan lagi.
Masa aku balik lagi ke rumah Sienna?
Kan Sienna aja gak sama aku, Pa.
Aduh, Pak, ini juga berat buat aku, tapi aku nggak punya pilihan lain.
Kalau memang Elsa harus pulang ke rumah Sienna, ya udah.
Mungkin momen ini bisa sekalian buat dia cari Sienna.
Pa, please Pa, bantuin aku, Pa.
Biar aku gak balik lagi ke rumah Sienna.
Aku gak mau ke sana. Aku mau pulang aja ke rumah.
Aku capek, Pa.
Bingung juga tiap hari mau makan apa.
Apa nggak sebaiknya Elsa tinggal dulu sama kita?
Ya sehari aja atau 2 hari gitu.
Pa, kamu kan.
Kamu tahu sekali hubungan aku sama Elsa itu deket banget dari dulu.
Gak gampang buat aku untuk ngelepas Elsa kayak begini.
Dengan situasi Sienna yang belum ditemuin dan dia harus pulang ke rumah Sienna.
Nanti Elsa gimana? Dia akan merasa kita lemah, gede kepala.
Aku mau dia itu mandiri, dia bisa nyelesain masalahnya sendiri.
Tujuan aku cuma itu kok.
Aku berusaha untuk tega ngelakuin ini semua.
Buat kebaikannya Elsa.
Aku harus gimana?
Kok papa diem?
Lagi mikir aja aku baiknya gimana.
Nanti habis nganter Elsa, kita pulang dulu ke rumah ganti baju.
Abis itu kita nengokin Andin ya.
Mama khawatir kondisi Andin sekarang tuh gimana?
Kenapa sih Mbak Andin terus?
Giliran Andin selalu diperhatiin.